Kondisi kendaraan arus mudik pada Sabtu malam di jalur utama Pantura Simpang Perumnas Harjamukti, Kota Cirebon, padat merayap.
Kepadatan di jalur Pantura didominasi oleh kendaraan roda 2 serta sejumlah bus dan minibus yang tidak masuk tol.
Kepadatan di titik ini terjadi sejak Sabtu pagi hingga malam.
Kendaraan para pemudik mengantri di Simpang Pemuda Terminal Harjamukti hingga Simpang Perumnas.
Kepadatan terjadi karena beberapa titik ruas jalan ditutup sehingga banyak warga lokal sekitar Cirebon juga bertumpu di titik ini.
Tak hanya itu, kendaraan dari arah Jawa Tengah dan Jawa Timur yang menuju arah ibu kota Jakarta juga tersendat di titik ini.